Sebelum saya akan tanya kepada Anda tentang apa catatan Anda sampai tes hari ini hampir selesai.
Ada sekarang Jenderal Firly kalau tidak salah, nanti akan ada satu lagi.
Sebelum saya tanya apa catatan khusus Anda kepada para ke-10 calon pimpinan KPK ini.
Saya mau tunjukkan Anda dokumen, ada kabarnya ada kontrak politik antara Komisi 3 DPR.
Dengan para calon pimpinan KPK. Boleh ditunjukkan dulu supaya masyarakat bisa melihat.
Oke, kurang lebih seperti ini kontrak politiknya yang kami lihat.
Ini yang harus ditandatangani oleh semua calon pimpinan KPK.
Nah, Bang Nasir, sebelum saya tanya catatan Anda tentang tentu saja performance.
Bagaimana kualifikasi mereka? Ini kontrak politik untuk apa ya, Bang?
Setahu saya itu tidak ada kontrak politik. Ya.
Fraksi-fraksi di Komisi 3 juga tidak meminta kepada seluruh calon pimpinan KPK.
Yang mengikuti seleksi itu menandatangani kontrak politik.
Yang ada itu adalah semacam komitmen dari Capim KPK ya, dan itu juga resmi dari Komisi.
Tiga. Oke, surat pernyataan ya Bang berarti ya?
Dia akan berkomitmen, ya semacam surat pernyataan ya bahwa dia berkomitmen.
Dan berusaha merealisasikan apa yang dia sampaikan saat seleksi Capim KPK.
Baik itu tertulis maupun yang tidak tertulis.
Jadi tidak ada kontrak politik, apalagi kemudian kontrak politik itu dikaitkan dengan iming-iming bahwa.
Praksi-praksi itu akan memilih calon yang bersangkutan.
Kemudian kenyataannya berbeda itu. Kalau bahasa anak zaman now-nya itu jaka sembung bawa ojek gitu.
Atau naik ojek gitu bang? Nggak nyambung.
Berarti selama ini ada sesuatu yang tidak nyambung, bang.
Sehingga harus diikat lewat surat pernyataan tadi.
Sebenarnya hampir semua seleksi yang dilakukan oleh Komisi 3 diikuti dengan penandatanganan surat pernyataan tersebut.
Baik itu komisioner Komnas HAM, kemudian Komisi Yudisial.
Kemudian juga LPSK, Hakim Agung dan lain sebagainya.
Jadi hampir semua pejabat-pejabat publik ya atau penyelenggara negara yang seleksinya dilakukan oleh Komisi 3.
Itu selalu diikuti dengan menandatangani surat pernyataan yang isinya sangat normatif. Ya, isinya sangat normatif.
Dan memang tujuannya untuk mengingatkan, karena itu semacam komitmen moral.
Komitmen moral dari yang bersangkutan.
Untuk merealisasikan apa yang dia sampaikan, janji-janji yang dia sampaikan.
Kepada rakyat melalui seleksi di Komisi 3.
Jadi itu bukan sebuah pertanggungjawaban dalam arti dia harus ini.
Tapi kembali kepada moral yang bersangkutan, apakah dia merealisasikan atau tidak apa yang dia sampaikan.
Baik, Bang Nasir ditahan dulu, tentu saja banyak unek-unek dari para narasumber saya di sini.
Yang mungkin nanti akan Anda jawab karena Anda tengah ada di rapat atau fit and proper test di DPR.
Saya mau ke para narasumber dulu. Ini kalau bahasa menyitir bahasanya Rocky ini.

Kolam. Di kolam pertama kita akan bahas mengenai panitia seleksi fit and proper test.
Kemudian kolam kedua kita akan membahas mengenai revisi Undang-Undang KPK yang kontroversial.
Kita masuk ke kolam pertama dulu nih, Bung Emerson.
Catatan Anda apa dari proses fit and proper test selama 2 hari terakhir ini?
Ya, sebenarnya saya menduga sebenarnya calonnya udah ada jauh sebelum fit and proper test sebenarnya.
Jadi fit and proper test ini sebenarnya upaya untuk meneguhkan teman-teman di DPR apakah orang-orang ini adalah orang-orang yang

Kemudian yang kedua, sejalan nggak dengan ide-ide soal revisi Undang-Undang KPK?
Karena kita lihat kan dari setiap proses pembahasan, fit and proper test selalu ujung-ujungnya ada setuju nggak ente dengan revisi Undang-Undang KPK?
Dan kemudian yang menarik kata Bang.
itu keluar semua enggak pertanyaan soal itu tuh
Selalu keluar. Selalu keluar, ya? Setuju nggak revisi? Nah,
Kemudian yang menarik ini, tadi mengikat secara moral.
Saya nggak tahu Pak Nasir sudah membaca surat pernyataan itu apa tidak.
Karena tadi kita lihat, coba bisa dimunculin lagi.
Boleh dimunculkan lagi ini permintaan dari.
Itu jelas tertulis ada bahasanya dituntut secara hukum.
Nggak mungkin banget bos ngomongin soal komitmen moral tapi ada dituntut secara hukum. Jadi.
Jadi ini yang jadi di bagian bawah tuh. Oke.
Jadi selanjutnya gitu, sorry, bahwa saya bertanggung jawab sepenuhnya atas pernyataan ini dan bersedia dituntut menurut hukum.
Dua sebelum para dua belum terakhir gitu ya. Gitu.
Apabila pernyataan saya ini terbukti tidak benar.
Baik untuk sebagian ataupun seluruhnya termasuk untuk mengundurkan diri dari jabatan saya sebagai pimpinan KPK apabila saya terpilih.
Jadi ini bukan hanya ikatan moral saja.
Itu bukan ikatan moral, tapi lebih mengikat, tanda kutip.
Lo kalau lo dulu bilang apa setuju revisi undang-undang KPK.
Tapi pas lo udah menjabat nggak setuju, lo gue mundurin.
Lo kan bikin pernyataan, bahasanya begitu. Gitu.
Nah, jadi ini yang kemudian saya membaca begini.
untuk bicara soal revisi undang undang kpk
Bicara soal revisi Undang-Undang KPK nggak hanya fit and proper test, bos.
Itu di proses seleksi di pansel sudah mulai muncul tuh.
Tes tertulis juga udah mulai muncul juga.
Jadi saya membacanya adalah sebenarnya mereka udah pegang nama nih sebenarnya.
Tiga atau empat nama gitu ya.
Yang akan dipilih oleh DPR.
Ini cuma beberapa orang bilang nih ada yang basa-basi, ada yang formalitas.
Kalau saya sih mungkin terlalu berbaik hati dengan teman-teman DPR.
Mungkin meneguhkan gitu ya.
Apakah ini orang berbahaya atau tidak.
Nggak mungkin kan kalau bahasa pakai logiknya teman-teman DPR.
Nggak mungkin dia.
Melahirkan anak macan yang kemudian akan menerkam mereka.
Jadi yang dipilih ada orang-orang yang baik-baik saja, tanda kutip ya.
Oke, tepuk tangan untuk Bang Emerson ya.
Itu nanti akan dijawab langsung oleh Bang Nasir.
Tapi nanti Bang Oce ada perspektif nggak?
Segalak Econ nggak tadi melihatnya nih?
Ya, saya kira ini kan pastinya akan menyandra para pimpinan KPK ya.
Yang akan terpilih ke depan.
Karena kalimat-kalimat yang ada di dalam surat pernyataan itu.
Adalah kalimat-kalimat yang pada intinya akan mengikat mereka.
Dan akan membuat mereka tidak akan.
Bisa bekerja secara independen.
Sebetulnya hal semacam ini tidak perlu dilakukan oleh Komisi 3.
Atau dalam bahasa lain mungkin ini norak lah dilakukan oleh sebuah lembaga negara sekelas DPR ya, Komisi 3.
Mereka kan punya kewenangan yang sangat besar.
Setiap saat mereka bisa memanggil para pimpinan lembaga negara.
Mereka bisa mengawasi.
Mereka bisa gelar rapat.
Mereka bisa gelar interpelasi dan seterusnya.
Jadi sebetulnya tidak kurang instrumen bagi Komisi 3.
Untuk mengawasi dan kemudian untuk menceramahi para pimpinan lembaga.
Negara, termasuk kalau misalnya ada hal-hal yang menurut mereka tidak pas.
Mereka bisa marah marahi para pimpinan lembaga negara itu.
Sebetulnya secara kewenangan mereka nggak kurang.
Justru adanya surat itu menurut saya apakah mereka sadar dengan kewenangan mereka?
Karena menurut saya ini mengecilkan kewenangan Komisi 3 sendiri gitu.
Dengan cara begini.
Jadi ini bukan hal yang sederhana menurut Anda, Bung Oce ya? Makanya menurut saya
Ya, ini bukan hal yang sederhana sebenarnya.
Tidak sederhana bagi calon pimpinan KPK yang akan terpilih.
Tidak sederhana juga bagi DPR.
Yang menurut saya kewibawaannya runtuh gara-gara hanya persoalan surat yang dibuat oleh para anggota Komisi 3.
Dan ini norak menurut saya.
Oke, Bang Oce, tepuk tangan dong untuk Bang Uco Madril ya, tepuk tangan.
Oke, Bung Rocky, Anda seindera penciuman Anda setajam Bung Eson dan Bung Oce nggak tadi?
Bahwa ini sebenarnya sudah ditentukan, tinggal peneguhan saja.
Alat untuk menyandra calon pimpinan KPK atau ada punya perspektif lain?
Orang yang nggak punya hidung pun bisa cium itu bau busuknya.
Jadi nggak perlu ada alat yang peka itu.
Coba buka tuh, saya tunjukkan.
Bisa dibuka lagi. Oke.
Ini mau ada analisis hermeneutika.
Apabila saya terpilih menjadi pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi, bla bla bla.
Atau dengan kata lain.
Jadi intinya apabila saya terpilih, saya akan jujur.
Kalau saya tidak jujur, saya bersedia dihukum secara moral.
Kan begitu intinya kan.
Sekarang coba kita lihat logikanya tuh.
Apabila saya terpilih, saya bersedia jujur.
Kalau nggak terpilih, nggak perlu jujur.
Kan itu artinya dari awal ada asumsi bahwa semua orang tidak jujur.
Padahal orang yang masuk KPK dengan sendirinya dia punya ada imperatif etis untuk jujur.
Tugas pansel adalah menghasilkan orang hebat yang dalam pikiran KPK.
Orang hebat itu yang berani jujur.
Kan begitu kan?
Berani jujur hebat itu.
Kok nggak ada orang yang tersinggung itu?
Berani jujur hebat.
Artinya asumsinya semua orang itu koruptor, hanya yang berani jujur yang hebat.
Kan mestinya dibalik bahwa semua orang hebat tidak mengkorupsi itu.
Jadi jalan pikiran kita aja udah kacau.
Berani jujur hebat.
Berani jujur hebat.
Pemuka agama itu jujur.
Biasa aja karena memang itu tugasnya.
Dosen mesti pakai begitu, berani jujur baru hebat.
Dosen pasti harus jujur itu.
Jadi Anda lihat permainan semiotik kita itu, diksi kita itu dibayang-bayangi oleh ketakutan bahwa seluruh warga negara Indonesia adalah potensial jadi koruptor.
Karena itu hanya mereka yang berani jujur yang kita sebut hebat.
Itu alam pikiran umum.
Dan presiden tidak mengerti itu.
Kan mestinya presiden protes itu.
Saya berani jujur, hebat.
Presiden memang mesti jujur.
Nggak perlu disebut hebat.
Jadi dari perspektif itu muncullah segala macam kekacauan tadi itu.
Sebetulnya coba bayangkan ya.
Di dalam bahasa Yunani.
Orang jujur itu disebut berani bukan karena dia berani.
Tapi orang lain berani menitipkan aspirasi pada dia tuh.
Bisa bedain nggak?
Kalau Anda sekedar berani, tapi saya nggak berani titipkan aspirasi saya, itu Anda nggak ada apa-apanya.
Jadi berani itu justru pada publik.
Publik berani nggak?
Menitipkan aspirasi kebersihan birokrasi pada pansel dan pada yang dipilih oleh pansel.
Termasuk pada DPR yang menguji.
Sekarang terlihat bahwa publik tidak berani menitipkan aspirasinya pada tiga lembaga itu.
Yang ada kepercayaan.
Publik seperti Emerson Yunto dan Oce Madril dan kita semua kayaknya tidak capek untuk berteriak-teriak.
Karena publik baca surat itu pun udah merasa ini apaan?
Dari awal memang cacat kalau begitu tuh.
Baik, kita lokalisir dulu di masalah surat pernyataan.
Tanpa surat pernyataan itu justru lebih baik tuh.
Di surat pernyataan itu mengafirmasi bahwa seluruh prosesnya tidak jujur. Gitu.
Bang Nasir, ini baru surat pernyataan ya, belum kita bicara mengenai konten dan isi dari fit and propernya.
Bung Nasir, ini ada keraguan besar mengenai surat pernyataan yang kata Anda simple tadi.
Apa namanya, kupas tuntas kita malam hari ini.
Jadi sebenarnya soal jujur.
Artinya begini ya, orang yang terpilih itu harus tetap ya.
Ya, harus tetap dia jujur. Bukan berarti kalau yang tidak terpilih itu tidak jujur. Yuk.
Artinya ketika dia terpilih, dia harus tetap mengedepankan nilai-nilai kejujuran.
Tidak boleh ketika dia fit and proper test, dia bilang A, dia bilang A.
Tapi kemudian ketika jadi capim KPK, dia bilang B. Dia membolak-balikkan apa yang dia sudah sampaikan di depan umum.
Yang kedua, fit and proper test ini sebenarnya juga adalah konsumsi publik.
Jadi ketika seorang calon menyampaikan hal-hal yang bertentangan dengan apa yang diketahui oleh publik.
Atau kemudian sesuatu yang mengada-ngada atau sesuatu yang mengandung unsur fitnah.
Ya kan, unsur-unsur lainnya.
Maka publik juga bisa menuntut secara hukum.
Jadi bukan Komisi 3.
Yang menuntut secara hukum saja gitu.
Jadi publik yang mendengar, publik yang menyaksikan secara langsung.
Ketika ada hal-hal yang bertentangan.
Atau fitnah dan lain sebagainya.
Dan itu kemudian memenuhi asas legalitas atau delik pidana.
Dia bisa mempidanakan secara hukum.
Walaupun yang ingin saya katakan bahwa di atas hukum itu ada moral.
Moral lah yang paling tinggi di atas hukum.
Jadi jangan dianggap bahwa kemudian seolah-olah.
Seolah-olah kalau dia.
Dia kemudian bersalah.
Hanya dihukum Komisi ketiga.
Tidak gitu loh.
Bisa kemudian mengkomplain.
Bisa menuntut kalau kemudian capim KPK itu mengada-ngada.
Atau melakukan hal-hal yang menurut masyarakat tidak benar.
Dia bisa lakukan itu.
Mengenai sandra menyandra tadi kata Bung Emerson Yunto gimana?
Dan juga ini Itu.
Itu kan bahasa Emerson.
Kami jangan sampai memelihara anak macan.
Siapa yang mereka mangsa?
Kan anggota DPR ada juga.
Anggota DPRD, bupati, gubernur.
Itu kan dari partai politik.
Jadi nggak pernah kemudian.
KPK tidak menyentuh orang-orang politik.
Jadi itu sebenarnya nggak benar apa yang dikatakan oleh Mer.
Seolah-olah kemudian kita ingin meneguhkan apa yang sudah kita miliki dan sebagainya.
Nggak ada itu.
Kecuali selama pimpinan KPK tidak ada ditangkap dan lain sebagainya.
Itu baru boleh dibilang begitu.
Bung Emerson, silakan tanggapi dulu nih.
Jadi teman-teman DPR itu traumatik, Bos.
Memilih mereka-mereka yang sebelum-sebelumnya.
Baru kali ini ada surat pernyataan apa dari kemarin?
Nggak bisa karena KPK itu punya sistem.
Nggak bisa diintervensi oleh siapa pun gitu loh.
Siapa yang trauma?
Traumatik begini Bang, kan.
Surat pernyataan ini dari beberapa kesempatan yang kita lihat di fit and proper test.
Dia selalu menyinggung.
Dulu katanya setuju revisi Undang-Undang KPK.
Sekarang nggak setuju.
Begitu kan, pernyataan begitu kan.
Jadi makanya ada surat pernyataan itu.
Itu dikembalikan kepada yang bersangkutan.
Soal revisi atau tidak itu kan bisa dilihat kebutuhan.
Jadi jangan perspektif Emerson aja.
Seolah-olah nggak boleh revisi.
Rocky, Rocky. Begitu juga.
Jangan kita bicara dengan perspektif kita saja dong. Enggak.
Jadi itulah, Bang.
Jadi Aduh. Berarti Bang Nasir Ini serunya kalau di studio nih sebenarnya.
Bang Nasir, Bang Nasir berarti.
Berarti kan begini Bang Nasir.
Kalau misalnya ternyata itu untuk publik.
Apa pun kesalahan yang dilakukan, publik bisa melihat.
Kalau ada janji, ada komitmen yang dilakukan ternyata tidak dilakukan, publik bisa melihat itu.
Maka publik bisa mempertanyakan dan seterusnya.
Berarti surat pernyataan nggak penting-penting amat sebenarnya.
Surat pernyataan juga nggak ada fungsinya kalau begitu. Ya, bagi
Tapi bagi publik penting.
Ya, begini loh, begini logikanya begini. Jadi kalau misalnya ada pernyataan-pernyataan saat seleksi.
Kalau kemudian tidak ada surat
Dalam seleksi kemudian dia mengatakan hal-hal yang bertentangan dengan hukum.
Ada fitnah dan lain sebagainya.
Dia bisa tuntut itu orang.
Ya, tanpa surat pernyataan pun. Karena ini sudah menjadi ruang publik.
Ketika di ruang publik menjadi konsumsi publik. publik bisa menuntut. Kalau publik kemudian Jadi tanpa surat
Bisa menuntut Mendapatkan informasi yang nggak benar.
Dia bisa menuntut secara hukum.
Iya, itu bisa dilakukan tanpa.
Saya katakan bahwa di atas hukum itu ada moral.
iya tanpa surat pernyataan itu bisa dilakukan
Dia menyampaikan sesuatu, dia harus dibingkai dengan moral.
Bung Rocky, sebelum kita pindah ke kolam berikutnya gimana?
Gini ya, kalau di atas hukum itu ada moral.
Buat apa ada yang di bawah moral?
Jadi kertas itu kan gak ada fungsinya kan.
Karena relasi publik dengan tokoh memang.
Begitu nggak perlu ada aturan dong.
Enggak, khusus dalam soal ini.
Khusus dalam soal ini saya bisa jelaskan lebih detail. Gini ya.
Salahnya Bang Nasir nih, kenapa nggak ada di studio, Bang?
Bukan salah saya, mana salah saya? Siapa yang salah?
Emerson 5 tahun lagi ikut anggota Pak.
Ikut pileg, masuk ke DPR, mari kita perbaiki.
Tapi berani atau enggak ya tergantung Emerson lah ya kan. Iya.
Bung Nasir dan bapak-bapak, oke.
bu rocky ada yang mau ditangkapin
Iya, karena itu saya mau terangin.
Kalau sesuatu itu.
Bisa diselesaikan in optima forma dengan imperatif etis.
Buat apa dipakai klausul pidana?
Kan relasi publik kita, saya dan Anda, Anda dan KPK, saya dan KPK.
Relasinya kan relasi etis.
Kenapa mesti diatur dengan hukum, dengan pernyataan itu?
Itu artinya Anda nggak percaya pada relasi moral.
Sehingga Anda perlu kasih sanksi pidana.
Dari segi itu, kekacauan etis kita berlangsung sejak dari pansel.
Karena segala sesuatu harus dibikin teknisnya tuh.
Begini, begini, begini nih.
Masalahnya banyak yang ingkar janji kemarin-kemarin, Bung Rocky.
Ya itu artinya dari awal.
Pansel itu meloloskan sesuatu yang potensial untuk ingkar janji.
Oke, Bung Nasir, sebelum nanti kita pindah ke topik lainnya nih.
Anda mau menanggapi?
Ya, sebenarnya itu kan sebenarnya hanya panduan ya.
Orang itu berhati-hati.
Ngapain Pak Puan harus
Pendapatnya. Dilegalkan.
Nasir, tapi ada satu lagi yang kemudian.
Ya kalau nggak dilegalkan gimana orang bisa akses untuk mengkomplain itu?
kalau hal hal yang bekerja gitu
Orang Enggak, orang juga bisa mengira Itu. Atau hal-hal yang sifatnya fitnah.
Ini bentuk pemaksaan kehendak dari Komisi 3 begitu. Ya kan?
Seserem itu ya.
Seleksi itu bukan milik Komisi
Tiga, itu milik publik juga yang menyaksikan secara langsung.
Bang Nasir ditahan. Yang
Yang datang ke Komisi 3.
Jangan dianggap bahwa itu seolah-olah hajatan Komisi.
Kalau hajatan Komisi 3 kami lakukan tertutup.
Tidak diekspos oleh media.
Tidak diliput langsung oleh media.
Kami langsung, kami pilih semuanya.
Bang Nasir, gimana Anda menjawab?
Atau perspektif Anda soal Jenderal Firly ini, Bang Nasir?
Ya, tegang ya. Ya.
Komisi Pemberantasan Korupsi itu kan institusi penegak hukum.
Maka yang kita butuhkan itu adalah orang yang punya wawasan tentang hukum.
Soal hukum beracara.
Dan lain-lain sebagainya terkait dengan penegakan hukum tindak pidana korupsi.
Dan tentu saja diharapkan dia bisa mengarahkan dan mengendalikan internal KPK.
Sehingga roadmap KPK itu bisa diwujudkan.
Kalau Pak Firly ini.
Saja kemudian.
Bang Nasir, kalau Pak Firly ini menjadi salah satu calon yang memang punya kualifikasi yang mumpuni nggak menurut Anda, Bang? Satu.
Salah satu yang unggul lah.
Dari 10 ini?
Pertama, yang bersangkutan pernah menjadi deputi penindakan di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Itu artinya beliau punya pengalaman di dalam.
Punya pengalaman sehingga ketika masuk misalnya kembali ke dalam tidak begitu asing dengan lingkungan internal KPK.
Di samping itu beliau seorang polisi.
Kita tahu polisi itu penegak hukum.
Pemahaman, latar belakang, pengalaman dan sebagainya.
Walaupun sekali lagi bahwa itu diserahkan kepada fraksi-fraksi.
Untuk menilainya apakah beliau layak dan patut menjadi salah seorang pimpinan KPK.
Bang Nasir Jamil.
Ini ada menarik kemarin KPK sebelum fit and proper test Jenderal Firly pada hari ini KPK sendiri menggelar konferensi pers tentang rekam jejak Jenderal Firly yang pernah bekerja di KPK.
Boleh kita putarkan nggak?
Untuk melanjutkan karirnya.
Makanya dia kembali.
Dan KPK yang memberhentikan dia dalam posisi yang kami sebut sebagai terhormat.
Kalau kami sebut tidak terhormat, pasti dia tidak akan menjalani karirnya.
Harus diakui yang bersangkutan selama di KPK.
selama sekian tahun dua ribu dua puluh
sekian setahun dua bulan yang bersangkutan di kpk
Tapi perform saja tidak cukup di KPK.
Karena persoalan integritas itu persoalan paling tinggi di KPK.
Ketika instansinya memerlukannya.
Pimpinan memutuskan ya kita berhentikan dia.
Hormat karena dia sudah kembali.
Bang Nasir, itu pernyataan Wakil Ketua KPK Saud Situmorang kemarin.
Ada tanggapan bang tentang pernyataan itu?
terus terang saya tidak mau mengetahuinya
Terus terang saya tidak mau memberikan tanggapan soal itu.
Karena ketika dikonfirmasi ke Pansel Pak Indrianto Seno Aji.
Mengatakan semua itu sudah di cross check.
Pansel sudah menemui pimpinan KPK.
Katanya tidak ada masalah.
Kemarin Alexander Marwata juga mengatakan.
Bahwa Pak Firly itu diberhentikan secara hormat.
Jadi ya kesimpang siuran ini kita tidak tahu mana yang benar.
Lalu kemudian ada berita.
Bahwa Pak Saud dalam tanda kutip ya diculik.
Itu berita di media online loh.
Diculik oleh wadah pegawai KPK.
Untuk kemudian menyampaikan itu. Itu.
Itu di media online yang saya baca.
Bukan tuduhan saya.
Bukan perkiraan saya.
Jadi hal-hal seperti ini kan harus dikelirkan ke depan.
Kesimpang siuran ini seperti apa?
Karena pansel sendiri sudah menyampaikan.
Mereka melakukan berbagai upaya.
Cross check dan lain sebagainya.
Dan kemudian mereka tidak temukan seperti apa yang disampaikan.
tapi apa yang disampaikan oleh pak saud tadi itu